Halo, sudah masuk jam makan siang ya?
Nah, kalau hari ini Anda bingung mau makan siang apa,
Saya akan mengajak Anda untuk mencicipi.
Aneka hidangan kari yang tentu saja.
Nah, saat ini saya sudah berada di kawasan Glodok, Jakarta Barat.
Dan kita akan coba satu hidangan kari yang sangat
Legendaris. Kira-kira apa ya?
Inilah tujuan saya siang ini.
Karilam di Gang Gloria, Jakarta Barat.
Bagi Anda penikmat kari ayam,
Sepertinya tempat makan ini tak lagi asing.
Bertempat di Pujasera Sederhana,
Karilam menawarkan lezatnya kari ayam.
Maupun kari sapi.
Dengan cita rasa khas peranakan.
Saya pun memesan kari ayam yang menjadi andalan.
Semangkuk kari lam ayam.
Berisi potongan ayam kampung.
Dan irisan kentang.
Yang disiram kuah santan.
Anda pun bisa memilih untuk memakannya.
Dengan nasi atau bihun.
Tidak heran ya.
Kalau Karilam ini memang memiliki banyak sekali penikmat.
Karena memang kuahnya.
Sedap sekali, ditambah lagi potongan daging ayamnya juga cukup besar.
Karena menggunakan ayam kampung.
Rasa kuahnya juga jauh lebih gurih.
Dan seporsinya sebesar ini.
Jadi sangat mengenyangkan.
Bermula di Medan.
Usaha keluarga ini justru moncer di ibu kota.
Lebih dari 4 dekade.
Kedai makan ini melayani pelanggan setianya.
Nggak begitu medok gitu katanya.
Jadi rasanya enak.
Nggak kayak yang lain kan.
Medok gitu ya.
Seporsi kari.
jadi sangat menyenangkan
Kari sapi dengan nasi putih.
Dibanderol seharga Rp52.000.
Cita rasa yang konsisten.
Membuat Karilam tak pernah sepi pembeli.
Dari cita rasa peranakan.
Saya pun berburu rasa kari yang lainnya.
Di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Menawarkan aneka ragam kari.
Khas negeri Barata.
Anda pun bisa memilih hidangan kari.
Mulai dari ayam, kambing,
Pilihan saya jatuh pada mutton curry.
Atau kari kambing.
Aroma khas kari India pun.
Menguar dari dapur.
Daging kambing yang telah dimarinasi.
Dengan aneka bumbu.
Dimasak dengan kuah kari tanpa santan.
Beragam rempah bubuk ditambahkan.
Sebagai kunci memperkuat rasa.

dan kari kambing yang lainnya
Kari yang lembut.
Dengan daging kambing yang empuk.
Serta roti nan yang lembut.
Sukses menggoyang lidah.
Bisa dinikmati seharga Rp170.000.
Memang terbilang mahal.
Dan rasa kari India yang otentik.
Dengan harga yang dibayar.
Tak lengkap rasanya.
Mencicipi hidangan kari.
Kalau tidak mencoba kari khas Jepang.
Curry yang berlokasi di Gading Serpong.
Menjadi tujuan terakhir saya.
Kedai makan yang baru setahun berdiri ini.
Menyajikan kari Jepang.
Yang diramu dengan 6 jenis topping.
Kalau kari Jepang itu mungkin.
Perbedaan paling signifikannya.
Itu di rasa manisnya ya.
Dibanding kari-kari dari India mungkin.
Di rasa manis dan ada gurihnya juga.
Ada asam-asam dari tomatnya.
Bagi Anda yang ingin menikmati kari Jepang.
Ala resto tapi ramah di kantong.
Kedai makan kekinian ini.
Bisa menjadi pilihan.
Dengan omelet yang menjadi andalan.
Hanya dibanderol seharga Rp42.000.
Untuk minuman, Anda bisa mencoba.
Yakult Markisa seharga Rp17.000 saja.
Setiap sajian kari memang memiliki.
Wongso menyebut.
Asal muasal kari tidak bisa dilepaskan dari India.
Bawang merah, bawang putih pasti. Lengkuas ada. Hanya bedanya kalau
Thailand sama Indonesia kan segar. Bumbu-bumbunya.
Itu pakai banyak bumbu segar yang dilumatkan. Kalau
Di India kan enggak. India banyak pakai bumbu kering. Kalau Japanese

Dia seperti itu. Ringan gitu, kental, tapi

Ya, selesai sudah perburuan menu kari saya siang hari ini.
Buat saya semuanya enak.
Karena memiliki karakter dan juga cita rasa yang berbeda.
Nah, Anda silahkan mencoba.
Sesuaikan dengan preferensi rasa yang ingin Anda nikmati.
Dan tentu saja kondisi kantong tentunya.
Dan mudah-mudahan referensi makanan tadi bisa sukses membuat perut Anda.